Ibu takut. Enggak.
Bisa diobati dengan balsam penyakit begini. Harus diobati sama dokter. Punya duit nggak lo, ha? Nih dompet nih, isinya duit semua nih. Cuman ya bingung aja. Anak dan cucu.
Lu kan udah mati kemarin. Kuburannya juga belum kering. Udah mau main lagi ya. Lu pikir kalau gua
Kagak main, hah? Anak cucu gue hidup lagi gitu. Eh, Rukmi.
Apa? Setahu gua lo kan udah bangkrut. Sedangkan rumah anak lo aja yang satu-satunya.
Udah disita tuh sama si Jaja Ompong. Dia main hasil dari uang selawatan anak cucunya.
Sekarang gue yang menang.
Ibu, ibu dari mana aja?
Nggak sempet. Nggak sempet. Ibu ke mana aja dari tadi? Udah dibilang nggak sempet, ya nggak sempat, tahu? Bu.
Tapi kita butuh banget barang-barang itu, Bu. Ya udah kalau gitu biar Aisyah aja yang belanja. Uangnya mana,
Bu? Udah habis. Udah habis? Udah habis buat apa, Bu? Main.
Oh, masih punya duit ya? Duduk, duduk, duduk. Cepat. Sini. Sini. Sini. Kamu nih. Sini.
Gua main judi, kalau gua menang, gua bayar 2 kali lipat, tau?
Ya Allah, ya Tuhan.
Engkaulah Zat yang Maha mengetahui kehidupanku ini, ya Allah.
Kaulah yang Maha mengetahui kesulitan dan jalan keluar untukku, ya Allah.
Tidak ada yang lebih berarti kecuali atas penuntunan darimu, ya Allah.
Mbak. Salam. Apa Mbak
Butuh tukang cuci atau tukang gosok.
Mbak. Maaf, saya nggak butuh.
Tuh. Makasih ya, Mbak. Assalamualaikum. Aisyah, ngapain kamu di sini? Maaf, Bu. Saya.
Ibu jangan salah paham dulu, Bu. Saya ke sini mau cari kerja.
Kalau ibu butuh.
ada tamu kok gak diajak masuk
Kerja di sini, Bu. Kamu mau jadi tukang cuci? Aisyah ini muda, cantik lagi. Dia nggak boleh kerja di tempat saya. Bisa-bisa si bapak kegait lagi sama dia. Gimana, Bu? Maaf, nggak bisa.
Ada tamu kok nggak diajak masuk? Pak, dia ini bukan mau bertamu ke rumah kita. Dia
Ini sedang menawarkan diri untuk menjadi tukang cuci di rumah kita.
Semenjak suami saya meninggal.
Gak ada lagi yang menafkahi saya, Pak.
Saya harus mencari kerja, Pak.
Kalau kamu belum dapat kerja.
Kamu bisa kerja di sini.
Dia butuh kerja. Di mana sih hati nurani Ibu?
Perusahaan kok malah.
Nggak mau bantu. Bapak ini gimana sih? Pakai-pakai perasaan.
Perasaan segala. Enggak, pokoknya semua terserah.

Assalamualaikum.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh.
Kamu nanya melulu.
kamu dari mana mungkin
Siapa?
Pak Dokter.
Aduh.
Ibu tahan.
Astagfirullahaladzim. Bu.
Cari uang di mana lagi buat ibu berobat, ya Allah. Aduh. Aduh.
Ibu tahan ya, Bu. Biar Aisyah cari uang buat
Awe.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa? Kok kelihatannya
Ngomong aja yang jelas. Ada apa sih?
Enggak. Sudah kewajiban saya kok untuk menolong orang yang lagi kesusahan.
Ibu mertua saya sakit, Pak. Ibu tadi pingsan, Pak. Hah?
hah kok gak dibawa ke dokter
Makanya saya ke sini mau minjem uang sama Pak RT.
Saya tahu saya belum pantas pinjam uang sama Bapak.
Padahal saya baru sehari kerja, Pak.
Tapi saya janji, Pak. Saya janji saya akan ganti, Pak.
Ah, ini cukup kan? Alhamdulillah. Cukup, Pak. Terima kasih ya, Pak. Saya janji saya akan ganti, Pak.
Ya udah, cepet-cepet bawa mertua kamu ya ke dokter.
Makasih, Pak. Assalamualaikum.
Bapak ngeliatin siapa sih?
Oh, itu tadi Pak Burhan, Bu.
Iya, Pak Burhan.
Tapi suaranya perempuan.
Ibu udah enakan, Bu?
Udah enakan. Kamu dari mana?
Bu, Aisyah baru pulang pinjam uang sama Pak RT.
Ini uangnya, Bu.
Sekarang kita ke rumah sakit ya, Bu.
Sendiri aja ke dokter. Loh, Ibu.